Lebih dari 2 juta jemaah calon haji dari seluruh dunia berkumpul di kota suci Makkah pada Jumat untuk menjalani prosesi awal puncak haji, yaitu wukuf di Padang Arafah.
Usai menunaikan ibadah sholat di Mekah, jemaah akan mulai bergerak menuju Arafah guna melaksanakan salah satu rukun inti ibadah haji, yaitu wukuf di Arafah.
Di sana para jemaah akan menuju daerah yang disebut dataran Muzdalifah untuk mengambil kerikil di sepanjang jalan yang akan dilemparkan ke tiga pilar yang melambangkan rajam iblis dan membuang dosa-dosa di Lembah Mina.
Pengetatan keamanan mewarnai prosesi ibadah haji kali ini akibat ketegangan politik antara Arab Saudi dengan Iran, juga konflik yang masih berkobar di Yaman, Suriah, dan Libya.